Sekarang tinggal gue yang harus so peduli sama Mbak Andin.
Ntar abis ini ganti baju ya.
Ya, yang penting hangat dulu.
Kamu gak apa-apa kan, Din?
Gak ada yang luka kan?
Gue gak tahu kalau ada Sienna di sini.
Gitu aja mengakui semua kesalahan gue ke Reina dan Mbak Andin.
Mending gue gak usah ke sini aja.
Ada apa ya?
Gue cuma pengen nanya kenapa lo bisa ada di sini.
Kan tadi gue udah bilang sama lo.
Gue di sini karena gue diajak sama Sal.
Lo tuh sadar gak sih?
Dengan lo datang ke sini.
Itu akan mengundang masalah ke diri lo sendiri.
gak ada apa apa
Karena tempat ini tempat Mbak Andin sama Sal berduaan.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Justru gue ke sini karena gue mau jagain Sal.
Gue tuh lagi berusaha untuk memperbaiki hubungan gue sama dia.

Kalau hubungan lo lagi gak baik-baik aja dan bermasalah.
Bukan berarti lo bisa deket-deket ya sama Nino.
Tuh kan bener.
Gara-gara gue lagi ada masalah.

Jawab dong, Sienna.
Ya gue harus jawab apa, Sa?
Pelarian pelampiasan lo kan?
Sa, gue tuh gak pernah ada pikiran seperti itu.
Itu cuma di pikiran lo doang.
Jelas-jelas gue ngeliat lo emang udah akrab banget kok sama Nino.
Gue tuh ngerasa kalau gue tuh berutang budi sama Nino.
Gue cuma memastikan kalau dia tuh baik-baik aja setelah dia terluka karena nolongin gue.
Oke, gue minta maaf ya mungkin.
Mungkin gue udah terlalu jauh berpikiran tentang lo sama Nino.
Ya gimana gue gak kepikiran coba.
Waktu di rumah sakit, Nino sampai minta lo buat nyetirin dia sampai rumah.
Ya itu kan karena dia minta tolong sama gue, Sa. Masa gue tolak?
Sedangkan dia aja udah pernah nolongin gue.
Oke, gue paham kok.
Tapi lo seharusnya nggak ada di sini sih.
Ya, lo jadi bisa ngeliat kedekatannya Andin sama Sal kan di sini.
Elsa kenapa ngomong begitu ke Sienna?
Kita nggak usah bahas soal Nino dulu.
Tadi gue ngeliat lo kayaknya.
Emang kurang nyaman ya bisa ada satu tempat sama Andin.
Gue ini lagi berusaha banget.
Untuk ngedeketin diri gue sama keluarganya Sal.
Ya tapi emang butuh waktu supaya gue bisa nyaman sama mereka.
Percuma juga lo gak akan bisa deket sama mereka.
Apalagi ada Mbak Andin di situ.
Supaya lo yang selalu salah.
Kalau sampai lo cemburu sama dia.
Maksud kamu bicara seperti itu ke Sienna apa ya?
Kalau nggak salah tadi aku denger.
Lo jadinya ngeliat kedekatan Andin sama Sal kan?
Itu maksudnya apa?
Jadi selama ini kamu yang memprovokasi Sienna soal saya sama Andin.
Kenapa Sal bisa sampai tahu?
Aku ingat Elsa pernah bilang.
Kalau dia sampai ketahuan ngomongin.
Andin, pasti dia akan kembali disalahin sama keluarganya.
Babe, Elsa tuh gak provokasi aku apa-apa.
Kamu gak usah belain dia karena mentang-mentang kalian temenan.
Aku punya telinga, aku denger tadi dia ngomong apa sama kamu.
Kita tuh cuma ngobrol biasa aja kok.
Tapi apa pun yang kamu katakan sama Sienna, jangan sampai memperburuk hubungan saya sama Sienna.
Kami itu baru baikan.
Sampai sini paham ya?
Beb, udah deh, kamu jangan terlalu nyudutin Elsa.
Mendingan sekarang kamu tenangin diri ke kamar kamu.
Dan aku sama Elsa biar ke.

Jangan-jangan selama ini Elsa yang memprovokasi Sienna.
Makanya Sienna jadi berubah.
Kayaknya udah mau hujan nih.
Nah, coba dikasih bumbunya.
Kiki bawa Askara masuknya, takutnya nanti keburu gerimis.
Nanti dia kehujanan lagi.
Miss Kiki bawa adik ke dalam dulu ya.
Mbak nitip.
Nah, kayak kita juga deh. Ini berhenti dulu ya, Nak ya.
Kayaknya mama udah masuk duluan deh.
Kan soalnya udah gluduk.
Udah mau hujan.
udah mau hujan
Itu Askara udah dibawa sama Kiki ya?
Udah, bu.
Udah dibawa sama Kiki duluan.
Aku boleh nggak hujan-hujan?
Lihat ini jam berapa.
Jangan kasih, Bu.
Lihat udah mau hujan.
Ini udah gelap ya.
Ini itu sakit.
Gak usah ya.
Kita di sini maunya liburan.
Nanti kalau kamu sakit ntar kita sedih semua.
Ntar mama sedih kalau kamu sakit ya.
Andin tadi kayaknya udah masuk duluan ya, Bu.
Soalnya tadi kita di situ cuman.
Kita dia.
Iya, kayaknya udah masuk duluan deh.
Go check it out sana. Coba kali ya.
Bisa mandi hujan.
Ada yang bisa kami bantu, Pak?
Saya datang ke sini.
Mau ketemu Rena.
Tapi Bapak nggak bisa masuk.
Saya cuma mau kasih makanan aja buat Rena.
Kalau begitu mohon tunggu sebentar.
Saya lapor dulu pada Pak Riza.
Ini ada Pak Nino.
bu maaf gue gak mau jalan sama nino
Ya, I saw, saya lihat.
Sayang, itu ada Om Nino baru datang.
Dan dia kepingin ketemu sama kamu.
Mau temenin Om Nino gak?
Aku mau di sini aja.
Tapi kayaknya tuh Om Nino kepingin sekali loh ketemu sama kamu.
Kita itu harus tetap sopan.
Sama orang yang lebih tua.
Ya, nanti ditemenin sama suster.
Bentar aja.
Mau ketemu sama Rena.
Temenin aku yuk.
Aku juga gak mau.
Sebenarnya aku masih kepikiran soal Elsa tadi yang ngomongin aku sama Andin.
Tadi tante juga nyariin sih.
Iya, kayaknya Udah masuk kali. Apa di kamar?
Kayaknya udah masuk.
Tadi Masuk duluan kayaknya ya. Iya.
Tadi kita ngeliat ada rame-rame di depan.
Rena mau Om Sal temenin ke sana?
Pak, balik. Hati-hati. Thank you. Pak, berhenti bentar, Pak.
Rasanya sedih sekali.
Sudah berbagai cara aku coba agar Rena mau memaafkan aku.
Aku udah tidak dianggap sama Rena.
Ya Allah, sayang.
Papa harus ngelakuin apa lagi biar kamu bisa memaafkan Papa?
Masih di depan.
Paling juga bentar lagi ke sini.
Mau dimakan kuenya?
Besok pagi aja.
Oke, baiklah Tuan Putri.
Simpan di situ dulu ya.
Aku mau tidur sama mama ya.
Bilang Om Sal dulu mau bobo.
Selamat bobo ya.
Mimpi indah, jangan lupa berdoa.
Oh ya udah malam juga.
Ya gitulah Sal, Rena. Kita nggak bisa maksa dia untuk.
Tiba-tiba baik dan menerima Nino.
Tapi ya, sepertinya Nino paham kok.
Ya, tadi sih tante bicara sama Nino, dia totally understand. So.
Ya gitu deh.
Lagi di kamar, Tante, sama Elsa.
Kenapa aku jadi nggak tenang ya?
Semoga aja Elsa gak membawa pengaruh yang buruk buat Sienna dan Sal.
Ya udah kalau gitu kita istirahatnya, tante juga capek banget.
Kamu juga mesti istirahat biar besok pagi seger ya.
Sebetulnya aku khawatir sih kalau Sienna terlalu lama sama Elsa.
Yang aku tahu kan Elsa seperti itu.
Sampai Rena bereaksi keras seperti itu.
Bisa sedikit melepas masalah.
Dan menenangkan pikiranku.
Damai rasanya bisa sendirian di tempat yang seindah dan senyaman ini.
Apalagi Ricky juga sudah tertangkap.
Dan semoga trauma aku bisa lekas pulih setelah ini.
Kenapa jadi hujan ya?
Untung ada tempat teduh.
Tunggu sebentar deh.
Semoga nanti hujannya bisa reda.
Kiki pas masuk kamar sini Mbak Andin udah nggak ada, Mbak.
Gara-gara Askara rewel manggil-manggil mamanya.
Di luar soalnya udah nggak ada, Ki.
Terus mama ke mana dong?
Sekarang kita cari.
Oke, tenang dulu.
Rena di sini ya.
Temenin Miss Kiki jagain adik Askara, oke?
Biar Ncus cari mama ya.
Gue cari Andin dulu bentar ya.
Ntar gue kabarin.
Bukannya di kamar?
Gak ada, gak ada.
Gak ada di kamar.
Oke, tenang, tenang ya.
Kamu lihat Bu Andin?
Tolong cepat kamu cari ya.
Dan kalau bisa tim kamu suruh berpencar biar carinya gampang, ya.
Aduh ya Allah.
Mudah-mudahan Andin gak kenapa-napa deh.
Bu Andin ke mana ya?
Tuh kan, gue jadi gak enak nih sama Sal.
Ini tuh seakan-akan kayak.
Gue tuh bener-bener ngomporin lo, tau gak?
Padahal lo kan bisa ngeliat sendiri gimana manjanya Mbak Andin kesal.
Mbak Andin selalu cari perhatian ke Sal.
Padahal kan ada lo di sini.
Iya juga sih.
Tapi ini asli deh.
Siapa pun orang yang deket sama Mbak Andin.
Itu pasti akan dimanfaatin sama Mbak Andin.
Karena Mbak Andin itu pinter banget memanipulasi pikiran semua orang.
Lo tenang aja, Sa.
Kalau sampai lo dituduh udah panas-panasin gue.
Dan gue jamin Sal tuh gak akan marah sama gue.
Karena kita kan ke sini mau perbaikin hubungan kita.
Padahal gue sih nggak berharap dibelain sama siapa pun.
Karena gue udah terbiasa sih.
Dituduh sama semua orang.
Apa pun masalah yang menimpa orang lain pasti gue yang dituduh.
Kasian banget sih lo, Sa.
Bahkan papa mama gue aja sekarang udah gak ngebelain gue.
Akhir-akhir ini mereka itu selalu marahin gue.
Lebih dengerin omongan orang lain.
Dan itu semua karena siapa?
Ya karena kakak gue sendiri.
Dia mempengaruhi semua orang.
Gue gak ngebayangin rasa sedih yang lo rasain sekarang.
Jangan deketin Nino lagi ya.
Karena gue masih berharap bisa rujuk lagi sama suami gue.
Ya gak mungkin, Sa.
Kepikiran aja enggak.
Gue sakit hati karena Sal deket dengan Andin.
Dan gue bersikap serupa dengan deket sama Nino.
Terus bikin lo sakit hati.
yah syukurlah kalo gitu

nanti gue bisa berhubung sama nino
nanti gue bisa berhubung sama nino
syukurlah kalo gitu
Lo.
Gak mungkin ngelakuin hal serendah itu.
Seperti apa yang Mbak Andin lakukan sekarang.
Lo percaya sama gue ya, Sa.
Gue tuh udah niat banget pengen minta maaf sama lo, Mbak.
Tapi setelah gue lihat, Sal dan Sienna bisa gue manfaatin.
Buat mainin perasaan lo.
Ya udah deh, biarin aja.
Sekalian gue ikutin permainan.
Semua kebahagiaan lo borong semua.
Ya Allah, ini hujan deras banget lagi.
Gimana cara aku balik ya?
Masa aku nunggu di sini lama banget?
Tunggu dulu deh.
Apa ya? Apa jangan-jangan dia orang jahat?
Enggak, apa jangan-jangan dia mau nyakitin aku?
Pengawalnya ibu, Bu.
Saya bagian dari Pak Riza juga, Bu.
Aku harus telepon Pak Riza.
Hujannya gede banget lagi.
Boleh nggak, Mas?
Ini masalah jangan kasih tahu Bu Bos dulu.
Soalnya kan sebelum ke sini Bu Bos sempet ke psikiaternya.
Ngeri kepikiran aja gitu, Mas.
Kita jangan kasih tau dulu ya.
Insya Allah Andin gak kenapa-napa.
Pak Rijal lama banget ya.
Iya, itu dia.
Ini Pak, ada info dari tim saya.
Halo, gimana? Bu Andin udah ditemuin belum?
Tapi tadi waktu gue dekati.
Bu Andinnya malah lari menjauh, Pak.
Andin pasti mikirnya tim kamu tuh orang asing.
Sekarang kalian lebih hati-hati ikutin Bu Andin ya.
Jangan terlalu mencolok.
Dan jangan bersuara.
Sepertinya takut mendengar suara teriakan kalian.
Oke, siap, Pak.
Oke, sekarang posisi kalian di mana?
Agak jauh dari bangunan villa.
jauh dari bangunan villa
Oke, siap, Pak.
Saya samperin tim kamu ya.
Biar kamu di sini aja.
Kalau dicariin Rena gimana?
Za, kamu juga di sini ikut berjaga ya.
Boleh tolong ambilkan payung sama senter?
Oke, tunggu bentar ya, Mas.
Kamu minta ambilin payung sama senter mau ke mana?
Andin ternyata nggak ada, Beb.
Dan tadi pas dicariin udah ketemu sama timnya Riza.
Cuman begitu dia ngelihat orang, dipikirnya orang asing atau orang jahat.
Jadi sekarang kamu mau keluar hujan-hujanan buat nyari Andin?
Beb, kamu kan tahu orang yang sekarang lagi dipercaya sama Andin itu aku.
Takutnya kalau kita kirim orang lain, yang ada dia malah lari kabur ke tempat yang nggak jelas.
Bentar ya, Beb.
Hanya dia orang yang Andin percaya.
Lihat sendiri kan?
Cuma aku orang yang dipercaya sama Andin.
Hebat banget kan kakak gue.
Bisik-bisik apaan tuh Elsa?
Kok ekspresi mukanya Mbak Sienna jadi aneh gitu?
Apa jangan-jangan Elsa ngeluarin bisanya lagi nih?
Dasar uler.
Awas aja kalau dia mulai beraksi lagi.
Aku nggak boleh ditangkap.
Aduh, orang itu pasti ngejar saya.
Gue gak berhasil nemuin Bu Andin.
Gue udah menemukannya.
Tapi Bu Andin malah lari ketakutan.
Dan gue disuruh ikutin.
Tapi nggak boleh terlalu mencolok.
Takutnya Bu Andin malah semakin takut.
bentar lagi aja
bu andin ke arah mana
Hei, Bu Andin ke arah mana?
Arah sana, Pak.
Tapi saya nggak berani, Pak.
Mengada terlalu dekat.
Takutnya Bu Andin malah semakin menjauh, Pak.
Kalian ikutin saya dari belakang.
Tapi jangan terlalu mencolok ya. Ya.
Pokoknya ikutin aja, tapi jangan sampai kelihatan sama Bu Andin.
Takutnya dia malah panik ya.
Ini aku Saldin.
Kamu di mana sih, Din?
Mana lagi hujan deras.
Andin, please kalau kamu dengar suara aku.
Semua orang nyariin kamu.
Makin lama aku makin gak nyaman di sini.
Seolah-olah aku tuh diuji banget untuk gak cemburu ngeliat Sal sama Andin.
Maaf deh, Sal, kalau ujung-ujungnya kamu kecewa sama aku.
Tapi aku nggak bisa bohongin diri.
Sendiri dan bilang nggak apa-apa dengan semuanya.
Capek banget deh.
Ini lo mau ke mana?
Gue udah berusaha untuk baik-baik.
Aja, gue udah berusaha untuk terima.
Kalau Andin itu belum sehat.
Tapi ternyata gue gak bisa, gue gak kuat.
Kayaknya hasutan gue tentang.
Mbak Andin masih nempel nih di ingatan Sienna.
Ya jangan kayak gitu.
Dong. Kan emang udah tugasnya.
Sal untuk jagain Mbak Andin, bantuin.
Ngeliat sendiri. Cuma.
Sal yang diterima sama Mbak Andin.
Lihat cuacanya kayak begini.
Yakin sama keputusan gue.
Gue gak akan bikin.
Hidup lo tenang, Mbak.
Selagi ada kesempatan.
Kenapa nggak aku pergunakan?
Tenang, tenang. Andin.
Andin tenang, ini aku Sal.
Ini aku salah.
Aku ada di sini buat jagain kamu ya.
Ya, kamu tenang ya.
Sekarang kita pulang ke villa ya.
Kita pulang ya.
Tenang ya, Din.
Sebentar lagi kita sampai.
Kamu aman sama aku.
Aku belum juga berhasil mengatasi trauma ini.
Aku tetap diselimuti ketakutan.
Selalu yang ada buat aku dia.
Dia yang selalu bantu aku.
Aku benar-benar gak tega melihat Andin seperti ini.
Ricky penjahat itu sudah meninggalkan jejak yang sangat pilu dalam hidup Andin.
Aduh ya Allah, ini kenapa lama banget sih?
Ya Allah.
Andin, Mas, Mas, baringin di sini aja, Mas.
Jangan, jangan.
Jangan, jangan, jangan.
Di kamar ada anak-anak.
Takutnya nanti anak-anak tahu mamanya kenapa-napa.
kamarnya sebelah sana aja mas
Lo gak pamitan dulu sama Sal?
Oh ya, Sal lagi sibuk ya.
Sekarang tinggal gue yang harus so peduli sama Mbak Andin.
Sini gue angetin dulu.
Ntar abis ini ganti baju ya.
Ya, yang penting hangat dulu.
Kamu gak apa-apa kan, Din?
Gak ada yang luka kan?
Mbak, lu kenapa, Mbak?
Mir, saya ke bawah sebentar ya.
Ya ampun, Mbak.
Kayaknya ada yang lebih menarik nih.
Pasti lebih seru.
Saya ambil air minum dulu ya buat Mbak Andin.
Bentar ya, gue ambilin baju dulu ya.
Bu Sienna mau ke mana?
Ini udah malam, Mbak.
Mbak Sienna kan sendirian, bahaya.
Lebih baik Mbak Sienna masuk ke dalam.
Enggak, Pak, saya mau pulang aja ke Jakarta.
Ini udah malam.
Mbak Sienna sendirian.
Lebih baik saran saya.
Saya minta tolong kasih kami waktu berdua.
Aku udah gak bisa ngeliat kalian.
Kamu bilang aku harus bisa memaklumi keadaannya Andin.
Tapi ini udah bukan memaklumi.
Emang dia pengen sama kamu terus.
kok dia mau sama aku terus
Kok dia mau sama aku terus?
Kamu kenapa bisa mikir gitu sih?
Babe, aku udah bilang berulang kali.
Kamu tuh salah paham.
Apa yang salah, Sal?
Emang kenyataannya kan kayak gitu.
Aku udah lihat lebih dari sekali, sering tahu.
Sienna, kamu kan tahu aku udah jelasin berulang kali kan?
Kamu lihat sendiri kan?
Andin itu cuma percaya sama aku, makanya aku yang intens dekat sama dia.
Tapi bukan berarti aku ada apa-apa sama Andin yang bakal merusak hubungan kita.
Makanya aku pengen kamu ngerti.
Kamu selalu bilang mau memperbaiki.
Tapi fokus kamu tuh cuma ke Andin, terus aku gimana?
Ya makanya kamu dengerin aku.
Udah paling bener, kita bukan break.
Kan tahu, aku udah jelasin berulang kali kan.
Kamu lihat sendiri kan?
Andin itu cuma percaya sama aku, makanya aku yang intens dekat sama dia.
Tapi bukan berarti aku ada apa-apa sama Andin yang bakal merusak hubungan kita.

makanya aku pengen kamu ngerti
Kamu selalu bilang mau memperbaiki.
Tapi fokus kamu tuh cuma ke Andin, terus aku gimana?
Ya makanya kamu dengerin aku.
Udah paling bener, kita bukan break.
Kenapa jadi putus sih? Hah?
Aku gak kuat ngeliat kalian.
Kamu gak lihat usahaku beberapa hari terakhir, ha?
Usaha kamu. Usaha kamu untuk bikin Andin nyaman, bukan aku.
Ada yang gak bahagia juga kayak gue.
Ngapain lo senyum-senyum?
Itu mau ngambilin minum buat Andin.
Mana air angetnya?
Siapa juga sih yang senyum-senyum?
Saya cuma cek cuaca di luar aja kok.
Apa masih hujan atau enggak? Saya lagi ngecek.
Mending gue cari tahu aja nih.
Kelanjutan Sal sama Sienna.
Berhubung kamu udah keluar dari kamar.
Kayaknya kamu aja deh yang ngambil air minum buat Mbak Andin ya.
Saya mau keluar dulu.
Mau cari angin sebentar, oke?
Masuk angin butuh rasa lo.
Sienna, Sienna tunggu dulu dong.
Sienna, tunggu dulu.
Itu kan Sienna.
Ngapain dia di sini?
Kamu kenapa lagi?
Tenang ya, tenang.
Kamu jangan kayak anak kecil, please.
Kamu bilang aku kayak anak kecil.
Sal, orang dewasa juga akan marah.
Kalau kehadirannya nggak dianggap.
Kita bicara dengan kepala dingin.
Gak usah. Mendingan sekarang kamu balik ke villa.

Kamu kan dibutuhin di sana.
Andin udah ketemu Sienna.
Kamu kan juga tahu itu.
Di sana juga banyak kok yang jagain dia.
Sekarang kita bisa bicara.
Kamu kenapa lagi?
Kamu baru pedulin aku.
Salah kamu peduli sama Andin.
Hebat juga ya kamu.
Bisa bagi-bagi perhatian gitu?
Tuh kan kamu salah paham lagi nih.
Enggak, ini aku nggak akan salah paham lagi.
Soalnya mendingan kita putus.
Aku udah berusaha jelasin sama kamu berulang kali, Sienna.
Kamu juga udah lihat kondisinya.
Kali ini aku turutin.
Pak, sebentar ya, Pak.
Ada apa nih kok malam-malam di sini?
Bukannya tadi dia udah pulang?
Boleh anterin saya ke jalan besar nggak, Nok?
Tolong, No, saya udah gak bisa ada di sini sekarang.